Dan sekarang gue sama Abah masih panik.
Karena sampai sekarang.
Raya masih belum sadarin diri juga.
Ya ampun, kasihan banget Raya.
Titip salam juga buat Abah yang sabar.
Kita di sini cuma bisa doain karena kita nggak bisa ke Bandung buat nengokin.
Ruang UGD di mana ya?
Soalnya teman saya baru kecelakaan di depan kafe.
Dok, gimana keadaannya, dok?

Boy, emang lo tadi nggak nanya ke dokter identitas korban kayak gimana?
Ya, belum sih.
Namanya juga panik kal.
Gue udah menikmati.
Mau nangis.
Kamu di mana, Rev?
Kamu gak apa-apa kan?
Gue baik-baik aja kok.
Tumben-tumben banget lo tiba-tiba manggil gue pakai aku kamu.
Habisnya gue tuh panik banget.
Soalnya dari tadi gue teleponin lu tuh gak diangkat-angkat.
Sibuk lah apalah.
Dan tadi gue liat berita.
Kalau ada kecelakaan motor sport.
Dan motor itu tuh mirip kayak motor lo.
Gue langsung datang ke rumah sakit.
Mau ngecek itu lo atau enggak.
Tadi tuh gue telat.
Soalnya gue tuh harus nambal ban dulu.
Ban motor gue tuh kempes.
Jadi kalian semua di mana nih sekarang?
Oh, jadi sekarang lo di Distro Cafe?
Iyalah, gue udah di sini dari tadi nih.
Lu jangan ke mana mana ya.
Gue ke sana sekarang.
Wah, lama dong, Boy.
Pokoknya lu ingat, lu jangan ke mana-mana.
Ya, atau gini aja deh.
Gue nungguin lo, tapi gue nungguin di butik sebelah aja kali ya.
Soalnya biar gue bisa sekalian cuci-cuci mata gitu deh.
Rev, udah gak usah.
Nanti kalau mau ke butik bareng gue aja.
Pokoknya kalau lu mau ke mana mana harus bareng gue.
Ya ampun, Boy.
Lo tuh kenapa sih?
Perasaan lo jadi lebih khawatir dan protektif deh.

gue keliru deh daripada bokap gue

Teman-teman sorry ya.
Udah bikin kalian ikutan panik dan ternyata Reva baik baik aja.
Yaudah sekarang cabut yuk, gue mau nemuin Reva soalnya.
Bro Wir, Minggu atau Sabtu Minggu kita touring. Ikutlah. Wah, pasti seru tuh.
Tapi saya nggak enak sama istri dan anak saya. Anak-anak udah pada gede, bro. Pasti.
Sering izinin deh. Aduh, gimana ya? Saya ini kan family man banget. Jadi seminggu
Tuh udah sibuk kerja, kalau Sabtu Minggu bawaannya mau di rumah aja. Ah, jangan gitu.
Lah bro, jangan begitulah sama bini. Emangnya bini kita itu selalu di rumah juga? Enggak juga kan?
Jangan bengong, kita nggak maksa, bro. Nanti kalau bro mau ikut, tinggal call kita. Pasti asik, bro.
benar juga ya
Bi, ayo silakan. Silakan.
Masa bodoh deh sama mama.
Dia aja waktu foto sama.
Si Kabayan tua itu nggak mikirin papa.
Ya halo Bro Jun.
Saya kayaknya jadi nih ikut touring.
Kamu aku anterin pulang ya.
Biar kamu aman di jalannya.
Gak usah, gak usah.
Gue bisa sendirian kok.
Kasian tuh si Willy kan tadi bareng sama lo.
Megan, gak apa-apa kok.
Atau sama yang lainnya.
Kamu bareng aja sama si Dado.
Biar aman aja.
Gak, ah, gak enak.
Udah ada kabar belum dari polisi soal motor lo?
Belum ada, Boy.
Lagian polisi aja susah nyarinya.
Yang penting gue tetap berusaha.
Semuanya pasti ada hikmahnya kok.
Kita jalan duluan ya.
Nanti kita latihan basketnya buat pertandingan.
Gue duluan ya.
Sayangnya nggak ada Mondi sama Raya.
Pasti mereka seneng nih tau Cindy sama Haikal udah jadian.
Handphone Raya nggak aktif.
Gue sampai lupa kabarin kalian semua ya.
Si Raya kecelakaan, Sin.
Dan sekarang gue sama Abah masih panik.
Karena sampai sekarang Raya masih belum sadarin diri juga.
ya ampun kasihan banget raya
Ampun, kasihan banget Raya.
Titip salam juga buat Abah yang sabar.
Kita di sini cuma bisa doain.
Karena kita nggak bisa ke Bandung buat nengokin.